Namaku Mawar, bukan nama sebenarnya.
Saat ini, aku sudah memantapkan hati untuk masuk ke politik.
Aku memang belum punya pengalaman di politik.
Mawar bukan nama sebenarnya.
Belakangan ramai diperbincangkan setelah muncul dalam iklan politik.
Yang ditayangkan di akun Instagram Partai Solidaritas Indonesia 20 September kemarin.
Mawar digadang-gadang adalah putra Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep.
Yang disebut bergabung ke PSI.
Kepada cnnindonesia.com, Ketua DPD PSI Solo, Antonius Yogo Prabowo,
Membenarkan sosok Mawar yang diunggah di akun Instagram PSI adalah Kaesang Pangarep.
Dengan adanya video tersebut, Yogo memastikan Kaesang telah bergabung dengan PSI.
Meski Kaesang disebut sudah bergabung dengan PSI, DPP PSI masih enggan memastikan bergabungnya Kaesang.
Di DPP PSI sampai saat ini belum bisa memberikan keterangan resmi.
Dan keterangan lebih lanjut tentang siapa sosok Mawar yang ada di dalam video tersebut.
Tapi yang jelas, jika dugaan dari teman-teman PSI Solo menjadi kenyataan,
Kami akan sangat senang sekali untuk menyambutnya ke dalam keluarga besar PSI.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani menyebut,
Dirinya akan mengkonfirmasi dulu kabar tersebut kepada Kaesang secara langsung.
Puan tak ingin menanggapi soal aturan partai yang menyebut bahwa seluruh anggota keluarga tak boleh berbeda partai. Namaku Mawar, bukan nama.
Karena kabar Kaesang masuk ke PSI belum dapat dipastikan kebenarannya.
Untuk masuk ke politik. Jadi saya nggak mau mengomentari sesuatu hal yang ini masih katanya-katanya atau dengar-dengar.
Saya mau cek dulu kebenarannya.
Di PDI Perjuangan bukankah satu keluarga itu tidak boleh berbeda partai, Mbak?
Ya kita lihat dulu apakah ini benar atau tidak.
Wakil Ketua Dewan Pembina PSI Grace Natalie enggan.
Mengomentari soal aturan PDI Perjuangan yang melarang anggota keluarga berbeda partai.
Presiden Joko Widodo sendiri.
Tak melarang keputusan Kaesang untuk bergabung ke PSI karena menilai Kaesang sudah mandiri.
Anak-anak itu kalau sudah berkeluarga, itu sudah punya rumah sendiri.
Sudah punya istri ya sudah harus mandiri dan harus tanggung jawab.
Artinya apa yang diputuskan itu pasti sudah.
Menjadi tanggung jawabnya. Udah.
Ya biasa di dalam keluarga minta doa restu.
Karena saya bilang tidak pun juga tetap akan jalan.
Itu anak-anak saya seperti itu kalau mau tahu. Ya.
Beredar kabar Kaesang akan langsung menduduki kursi ketua umum bila bergabung dengan PSI.
Ketika dikonfirmasi Rifana Pratiwi dalam program CNN Indonesia Newsroom.
Grace Natalie tidak membenarkan dan juga tidak menyalahkan.
Dapat informasi bahwa Mas Kaesang disiapkan untuk menjadi ketua umum PSI.
Menjadi ketua umum PSI menggantikan Giring Ganesha.
Nanti kita tunggu aja.
Ya, kita tunggu aja.
Jadi itu nggak benar ya bahwa Mas Kaisang masuk akan menjadi ketua umum PSI, itu nggak benar ya?
Itu gosip ya?
Sekali lagi, mari kita menunggu.
Mari kita, nggak lama lagi saya rasa ya.
Bentar lagi kita bisa tanya-tanya nanti sama Mawar.
Grace memastikan sosok Mawar dalam waktu dekat akan dideklarasikan.
Tim Liputan CNN Indonesia. Aku sudah memantapkan.